Ya, dan untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Menko Polhukam.
Ini dia Bapak Mahfud MD yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Selamat sore, Pak Mahfud.
Selamat sore, Mevri.
Ya, Pak, tadi saya sudah coba untuk jelaskan bagaimana lika-liku dari kasus BLBI ini ya, Pak ya.
Satu langkah yang perlu diapresiasi adalah pemerintah akhirnya menyita aset.
Dan juga memberikan teguran keras ini bagi mereka yang mangkir dari panggilan.
Penyitaan aset sudah dilakukan di sejumlah daerah di Indonesia, tapi yang jadi pertanyaan,
Sejauh ini bagaimana perkembangannya, Pak? Sudah berapa banyak dari target yang ada?
Oh, berjalan baik ya. Jadi kalau targetnya tidak saya bawa catatannya.
Karena Anda juga, apa namanya, saya tidak tahu kalau ditanya itu.
Tapi semuanya berjalan baik dan akan terus kita punya timeline ya.
Untuk mengerjakan itu, kapan mengerjakan apa dan seterusnya. Gitu.
Oke, yang juga jadi pertanyaan adalah bagaimana ketika aset-asetnya ini adanya di luar negeri.
Kemudian statusnya sengketa.
Nah, rencana teknisnya seperti apa nanti Pak Mahfud untuk bisa menyita aset yang berstatus sengketa?
Atau mungkin berada di luar negeri?
Kalau selama ini ya, kalau dalam aset dalam arti tanah atau properti.
Properti gitu yang berada di luar negeri itu tidak ada.
Yang ada di luar negeri itu satu orangnya, ada beberapa orang yang memang ada di luar negeri.
Seperti Samsul Nur Salim itu ada di Singapura.
Kemudian mungkin apa namanya dananya ada di luar negeri gitu.
Bisa jadi gitu.
Tetapi semua ini kita sudah kepung dari berbagai instrumen.
Pertama kita juga sudah menugaskan atau meminta BIN.
Yang merupakan bagian dari Satgas ini untuk melacak semuanya.
Dan semuanya udah mulai ketemu lah.
Siapa ada di mana, propertinya di mana, rekeningnya di mana, dan sebagainya.
Sudah dilakukan semua oleh BIN.
Tetapi kita harus hati-hati karena menyangkut hak orang dan menyangkut masalah hukum juga.
Oleh sebab itu kita lebih persuasif pendekatannya.
Oke, pendekatan persuasif dilakukan karena beberapa aset ini juga sedang dalam proses.
Di MA ya, Pak Menko?
Yang juga menjadi sorotan adalah bagaimana Satgas ini juga berupaya untuk terus melakukan proses persuasif.
Dengan pemanggilan terhadap sekitar 48 obligor dan juga debitur yang memiliki utang kepada negara ini ya.
Sejauh ini bagaimana prosesnya?
Ya gini, semuanya kita kirimi surat.
Kirim surat pemberitahuan dulu, kemudian pemanggilan.
Ada yang suratnya belum sampai juga orangnya datang lalu menyatakan pengakuan.
Oke, nanti kita selesaikan, tinggal proposalnya bagaimana.
Dan seterusnya gitu ya.
Sudah banyak kok yang datang.
Tapi ada yang sampai sekarang misalnya belum bisa ketemu.
Orangnya udah belum kita bertemu dengan Satgas.
Maksudnya belum bisa komunikasi langsung.
Karena dia ada di luar negeri.
Tapi yang di luar negeri ada beberapa yang sudah menyatakan siap.
Dia mau berkomunikasi tetapi minta lewat virtual.
Ketika kita tawari virtualnya misalnya harus dilakukan di kedutaan besar.
Republik Indonesia tidak mau karena katanya takut ditangkap.
Yang begitu itu kan perlu persuasi.
Ketika langkah persuasif sudah dilakukan ini Pak Menko.
Ada sejumlah nama yang ternyata masih tadi disampaikan.
Ada yang tidak hadir atau mungkin kemudian sudah diumumkan di koran.
Tapi ternyata masih tidak hadir secara personal.
Lalu namun mengajukan perwakilannya untuk datang.
Salah satu nama yang disoroti ini adalah Tommy Soeharto.
Nah, kira-kira sebenarnya apa sih kendala yang dihadapi dalam upaya-upaya persuasif yang terus dilakukan oleh pemerintah?
Pokoknya kita tegaskan Anda punya utang kepada negara.
Ini hutangnya, ini buktinya.
Tolong datang untuk memastikan kapan bayarnya.
Atau kalau merasa tidak punya utang datang juga.
Kan ditunjukkan nanti buktinya.
Yang PT Timur Putra Nasional itu ya.
Tommy Soeharto itu yang diundang dua.
Satu, Tommy Soeharto sendiri.
Kemudian direktur perusahaannya.
Direktur Timur Putra Nasional Rusia.
Ronny Hendarto datang.
Jadi mobil nasional itu datang.
Tommy Soeharto tidak datang.
Dan itu tidak apa-apa.
Kan itu untuk menerangkan hutang.
Hutang Anda sebegini.
Utang Pak Tommy itu segini gitu.
Lalu dia oke.
Tapi kami ngajukan proposal dulu lah.
Dalam waktu tidak lama ini.
Jadi tidak ada yang tidak kooperatif sampai saat ini.
Berarti bisa ditegaskan bahwa seluruh debitur dan juga obligor yang ada ini.
Kooperatif ya Pak ya?
Selama ini yang sudah dihubungi kooperatif. Ya.
Kita pastikan yang sudah dihubungi sekarang kooperatif.
Harus saya katakan ada pendekatan persuasi lain.
Untuk yang orang-orang tertentu.
Misalnya nanti yang kita menghadapi.
Misalnya pengarah Satgas sendiri dan sebagainya.
Nah, itu nanti ada jadwalnya sendiri.
Ya, nah terkait hal ini apa Pak?
Kemudian sikap atau sanksi yang akan diberikan bagi mereka?
Yang ternyata nanti tidak kooperatif dalam prosesnya.
Ini kan masalah perdata ya.
Perdata itu kan penyelesaiannya berdasar kesepakatan.
Bahwa pertama, Anda punya utang.
Benar, benar, itu selesai.
Nah, kalau dari situ lalu tidak mau.
Nah, itu bisa bermasalah.
Secara perdata dia bisa kita tahan melalui apa?
Gijzeling itu ya orangnya ditahan.
Ditangkap sampai jelas harus bayar.
Kalau memang dari
Karena dokumennya begini ya, Mevri.
Ada yang bentuknya surat pernyataan utang.
Disertai dengan daftar properti.
Dengan fotokopi dokumennya.
Ada pernyataan utang.
Yang disertai dengan dokumen yang sudah otentik.
Sehingga langsung bisa dieksekusi.
Tapi ada juga yang menyerahkan daftar.
Ya, ada yang merupakan daftar dokumen tentang properti.
Ternyata barangnya sudah dikuasai orang lain.
Nah, itu semua harus diklarifikasi.
Kemudian bagaimana kami cara mengeksekusinya?
Nah, kalau enggak,
Mungkin saja di situ ada dokumen palsu.
Ada sesudah diserahkan.
Fotokopi dokumennya masih dijual dan sebagainya.
Itu kan tindak pidana kan?
Nah, kalau tindak pidana seperti itu,
Aset yang sudah dialihkan tanpa hak dan sebagainya.
Nah, itu bisa tindak pidana kan.
Macam-macam nanti tindak pidananya.
Bahkan bukan tidak mungkin.
Bukan tidak mungkin.
Nanti kita bawa ke kasus korupsi.
Kasus ini kasus perdata dan sudah final.
Kalau kemudian mangkir untuk tidak bayar,
Itu bisa mulai dengan tindak pidana baru.
Bukan tindak pidana karena persetujuan dengan BPPN.
Karena persetujuan dengan BPPN itu menurut Mahkamah Agung Perdata.
Nah, kalau perdata yang sudah ditetapkan oleh Mahkamah Agung.
Pada bulan tahun 2001 itu.
Ya, maka dimulai saat itu.
Bisa dimulai sebagai tindak pidana baru kalau tidak memenuhi kewajibannya.
Oke, berarti itu.
Tetap perdata dulu ya.
Perdata.
Tapi kalau ada unsur unsur penipuan seperti tadi.
Itu sudah mulai dengan tindak pidananya.
Iya, berarti bisa ditegaskan itu tadi yang dijabarkan adalah kondisi-kondisi yang bisa membuat kasus ini dari perdata berubah menjadi pidana ya Pak ya?
Kalau ada apa namanya berbelok.
Karena ada penipuan, misalnya dokumen-dokumen yang ada sudah diserahkan secara sah kok dialihkan ke orang lain barangnya dan sebagainya.
Seperti yang di Karawaci kemarin itu kan banyak sekali.
Sudah diserahkan ke negara.
Kok ada yang menduduki dan yang menduduki mesti tempat itu mengaku bayar kepada orang tertentu.
Kita kasih pelang bahwa itu milik negara.
Nggak boleh ditempati.
Memberikan tenggat waktu hingga Desember 2023 untuk menyelesaikan kasus ini secara perdata.
Sejauh ini apakah sudah optimis dengan upaya-upaya yang dilakukan pemerintah untuk memastikan bahwa target dari presiden ini berjalan?
Siapa harus melakukan apa kepada negara itu jelas.
Misalnya kalau akhir Desember 2023 tidak.
Ya nanti kan ada posisi hukumnya.
Ini kasus pidana gitu.
Kita usahakan sebelum itu sudah menjadi kasus kalau memang bulan itu tidak dibayar.
Maksudnya presiden itu memberi tugas itu sampai 23 Desember.
Sampai 30 Desember itu artinya 31 Desember.
Itu tahun 2003.
Ya kami harus melaporkan.
Kami sudah 2,5 tahun bekerja, apa yang dihasilkan? Itu.
Optimis lah kalau itu bisa.
Posisi hukumnya semakin jelas.
Mana yang sudah selesai, mana yang harus menjadi.
Kasus hukum baru itu akan.
Selesai pada saat itu.
Baik, Pak Mahfud.
Ini satu pertanyaan yang juga.
Mengusik sejumlah pihak.
Setelah puluhan tahun, kenapa
Kemudian baru dibentuk Satgasnya.
Di tahun 2021 dan.
Komitmennya seperti baru tunjukkan.
Sekarang apa latar belakangnya?
Pertama begini ya.
Itu kan sudah terjadi.
Beberapa kali pergantian.
Setia kan itu.
Mulai dari Pak Habibie dia ganti.
Gus Dur, diganti Mbak Mega, diganti.
Pak SBY, semuanya sudah bekerja pada
Masanya, tapi belum selesai.
Adapun pada
Waktu kami sudah ada.
Putusan Mahkamah Agung bahwa itu sudah.
Selesai pada bulan Juni tahun 2020.
Ya. Buam ini
Agar ini dipelajari.
Kesimpulannya harus ditagih.
Dikeluarkanlah Kepres.
Nomor 6 tahun 2001.
Atau 3 bulan lalu Presni keluar.
Kami bekerja dan hari ini sudah.
Menghasilkan hal-hal seperti itu.
Artinya memang komitmennya sudah.
Terus dilakukan oleh pemerintah, namun.
Kali ini sama-sama kita berharap.
Membuahkan hasil yang signifikan.
Ya, Pak Mahfud.
Baik, terima kasih.
Banyak Menko Polhukam Mahfud MD.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Indonesia sama sama berharap.
Komitmen dari pemerintah.
Dalam menyelesaikan kasus BLBI yang sudah.
Ada sejak krisis moneter.